Calon Wakil Presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno menjalani serangkaian tes medis di rumahnya pada Jumat.
Sandi diperiksa setelah merasa kondisi tubuhnya tidak sehat saat mendampingi Prabowo Subianto dalam deklarasi kemenangan Pilpres 2019 di Rumah Kertanegara Kamis lalu.
Usai batal mengikuti syukuran kemenangan Pilpres 2019 di Rumah Kertanegara, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Jumat siang.
Calon Wakil Presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno istirahat total di rumahnya di Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Sempat direncanakan akan dirujuk ke rumah sakit terdekat, Sandi memilih menjalani serangkaian tes kesehatan di rumah bersama dokter pribadinya.
Hasil tes awal, mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta tersebut didiagnosa mengalami sakit lambung dan tenggorokan.
Istri Sandiaga, Nur Asia Uno yang mendampingi suaminya selama masa pemulihan, meminta doa dan dukungan kepada seluruh pendukung Prabowo Sandi.
Terutama kaum emak-emak, untuk tetap semangat dan optimis atas kemenangan paslon 02 di Pilpres 2019.
Alhamdulillah saya sehat dan Bang Sandi juga sudah mulai pulih. Tetap semangat terus. Insya Allah kita menang. Kita tunggu dan kita kawal kotak suara. Perjuangan kita belum selesai. Tetap semangat dan terus berjuang. Salam Indonesia menang.